Meski pemerintah resmi menghapus cuti bersama Isra Miraj 2021 di tanggal 12 Maret,
Nyatanya tidak menghalangi masyarakat untuk bepergian keluar kota.
Di Bandara Soekarno-Hatta, aktivitas calon penumpang di Terminal 2 keberangkatan domestik terlihat ramai.
Mereka yang berwirausaha, mahasiswa, keluarga, maupun individu.
Memanfaatkan libur panjang Isra Mi'raj ini untuk keluar kota dengan berbagai tujuan.
Baik untuk liburan, kembali ke pekerjaan atau sekolah, hingga ke kampung halaman.
Dari data Angkasa Pura II menyebutkan puncak arus keberangkatan telah terjadi pada satu hari jelang libur Isra Miraj.
Atau pada Rabu 10 Maret 2022.
Sementara jumlah penumpang di Stasiun Pasar Senen pun mulai mengalami peningkatan. Ari Darmawan.
Dengan banyaknya jumlah warga yang menggunakan jasa kereta api.
Para calon penumpang berencana mengisi waktu libur untuk berziarah ke kampung halamannya.
Peningkatan jumlah penumpang memang tidak sebanding dengan peningkatan pada hari libur hari raya sebelum pandemi.
Di hari kerja, jumlah penumpang biasanya 2 hingga 3 ribu penumpang.
Sementara itu di hari libur di masa pandemi ini biasanya mencapai 5 hingga
Ribu. Kalau kita melihat, meskipun memang minggu ini ada hari libur ya dalam rangka Isra Mi'raj ya, namun memang tanggal merah pada hari Kamis ini kalau kita melihat secara keseluruhan untuk angka penumpang.
Ini rata-ratanya sama dengan libur di akhir pekan biasa ya, seperti itu.
Akhir pekan di masa pandemi, karena kalau kita bandingkan dengan di masa sebelum pandemi ini sangat jauh berkurang.